Silahkan masuk.
Jadi ada apa?
Saya minta sama tante.
Tante harus tenang, Tante, ya.
Kalian?
Eh, kalau lu nggak mau terluka,
Mendingan lu diam.
Buka pintunya, buka!
Ya Allah, semoga Angga sampai di sana tepat waktu.
Semoga Andin baik-baik aja ya Allah.
Kenapa perasaan gue makin gak enak ya?
Ini gue udah sampai di lokasi yang lo kirim.
Cuman masalahnya pas gue sampai ke sini.
Boim udah pingsan.
Andin.
andi gak ada
Ada.
andi gak ada
Andin gak ada?
Di sini gue cuma ketemu tas Andin doang.
Gua ke sana sekarang ya.
Tungguin gue di sana.
Siap, siap, siap. Take care ya, hati-hati.
Tolong jaga Andin dan lindungi Andin ya Allah.
Bang, gue udah berhasil sekap istrinya Aldebaran.
Maaf, Jess. Sini aku bangunin.
Makasih, Bang Iqbal.
Kamu makin cantik aja, Jess.
Kok Rena keluar kelas? Kenapa mau ke toilet? Sakit perut?
Terus teleponin mama dong.
Aku kepikiran mama.
Kirain ada apa sebentar ya.
Iya, Sus, tadi Rena di kelas tidak fokus.
Katanya pengen telepon mamahnya.
Bentar ya, Jess teleponin ya.
Itu kejadiannya gimana?
Jadi begini, Mas.
Mau antar Bu Andin ke kampus.
Mas tahu kan jalan ini sepi.
Tiba-tiba ada tiga motor menghalangi mobil ini, Mas.
Oke, sekarang gini, lo ngeliat gak muka mereka?
Mereka semua pakai helm.
Jadi saya nggak bisa ngenalin wajah mereka.
Bener-bener kecolongan kali ini.
Ya udah, saya turun, Mas.
Buat menghadapi mereka.
Sementara Bu Andin masih di dalam.
Dan saya perintahkan untuk kunci pintu mobil.
Dan setelah saya pingsan.
Saya nggak tahu apa-apa lagi, Mas, kejadiannya kayak apa.
Mungkin punya Bu Andin, Mas, di dalam.
Ternyata Mirna yang telepon.
Mendingan gue gak usah angkat deh.
Kalau gue angkat dia pasti bingung.
Terjadi heboh lagi.
Kayaknya mama lagi sibuk.
Kan mama lagi ngajar.
Kalau diangkat, Njus panggil Rena di kelas.
Sekarang Rena masuk ke kelas dulu.
Belajar lagi sama temen-temen ya.
Ayo, Miss, aku mau belajar lagi.
Oke Rena, kita kembali ke kelas.
Kok Rena bisa tiba-tiba kepikiran Andin ya?
Kayak dejavu.
Kalau yang udah-udah Rena feelingnya begitu kan.
Saya cuma pengen mastiin aja.
Andin udah sampai di kampus atau belum.
Soalnya tiba-tiba juga perasaan saya jadi nggak enak.
Bener-bener gak ada jejak dari mereka.
Sebenarnya mereka tuh siapa sih?
Pakai culik Andin segala.
Gue lagi sama si Boim.
Lo di mana sekarang?
Saya lagi di sekolahan Reina, Pak.
Mirna suruh saya telepon.
Untuk tahu kabarnya.
Bu Andin udah sampai di kampus atau belum.
Lu dengerin gue baik-baik ya.
Lo jangan kaget.
Lo jangan kasih reaksi apa-apa.
Kemungkinan Andin itu diculik.
Makanya tadi telepon Mina gue gak angkat.
Karena gue gak mau bikin mereka panik semua di sana.
Kemarin itu di rumah Al ada sesuatu mencurigakan nggak?
Kalau gitu besok pagi kita ketemuan di.
Lokasi yang tanah saya yang saya jual.
Kita ketemuan aja di bengkel Kosuma.
Kebetulan lokasinya juga nggak jauh dari situ.
Kemarin saya lihat ada orang yang ngawasin di gerbang.
Setelah saya perhatikan.
Orang itu langsung pergi, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Makasih ya, Pak Riza.
PKL udah kelar nih.
Balik kuliah lagi deh kita.
Masa-masa paling berharga banget buat kita.
Tapi gue emang kangen banget sih.
Kangen banget gua.
Tahu nggak kenapa?
Lu tau sendiri cewek-cewek di kampus kita.
Sama hari ini lo tau nggak mata pelajaran siapa?
Nah, itu lo tahu makanya seneng banget.
Ya, biasa.
Tapi kasihan juga ya, si Gary nggak datang hari ini.
Dia nggak jadi nggak sempet liat Bu Andin kan?
Terus kita teh.
Selamat pagi semuanya.
Pagi, Bu.
Hari ini Bu Andin nggak masuk.
Jadi saya yang gantikan ya.
Bu Andin gak masuk, Pul.
Buka ya pelajarannya.
Aduh, ketiduran lagi.
Alhamdulillah migrainnya udah gak ada.
Jam berapa ya?
Udah jam makan siang nih.
Ya Allah, ada Randy ya.
Yaudah, saya ajak Randy makan siang deh.
Felis kirim banyak email soal kerjaan.
Mending saya baca-baca dulu deh.
Tadi tiduran sebentar, migrain saya kambuh.
Maaf bikin kamu menunggu.
Oh iya, nggak apa-apa, Bu.
Yaudah, katanya dia mau dibicarakan.
Kalau gitu kita sambil makan siang aja.
Kita di ruang makan.
Kenapa istri saya bisa sampai diculik?
Sebelumnya saya minta maaf, Pak.
Saya sudah gagal jagain Bu Andin.
Saya dikeroyok, Pak.
Dan setelah saya sadar.
Bu Andin sudah nggak ada di mobil.
Tadi pas gue sampe.
Boim udah pingsan.
Lo gak lihat ada jejak yang tertinggal?
Itu ada orang yang mencurigakan di rumah lo. Heran ya. Kenapa sekarang targetnya jadi ke Andin?
Setahu gue peneror itu targetnya selalu nyokap gue.
Sekarang gini, ya. Kalau emang benar seperti apa yang lo bilang.
Om Irfan dalang dibalik semua ini. Terus kenapa harus Andin?
Kayaknya nggak mungkin deh.
Gak tahu, gue harus make sure dulu.
Gue harus pastiin itu memang Om Irfan atau bukan.
Om, saya mau ke rumah Om Irfan sekarang ya, saya mau bicara. Bisa?
Al nggak boleh ke sini.
Jessica lagi ada di rumah.
Gak mungkin mereka berdua ketemu.
Sorry Al, ini saya udah terlanjur dalam perjalanan kantor.
Gimana kalau ketemunya di kantor saya aja?
PT Adi Cipta. Masih ingat kan?
Oke, saya.
Ke kantor Om Irfan sekarang ya.
Oke, yaudah sampai ketemu ya.
Gue jalan dulu ya. Eh.
Harus pastiin dulu. Ini beneran Om Irfan atau bukan.
Terus sekarang gimana? Gue bisa bantu apa?
Lo tolong kawal Boim sampai rumah ya.
Kalau sampai di rumah lo, kejadian ini gue boleh cerita sama mereka semua.
Sama nyokap gue gak apa-apa, tapi sama yang lain jangan ya.
Jangan sampai Rena tahu ya.
Ingat, jangan sampai Rena tahu.
Sama satu lagi nggak? Lo tolong cek CCTV rumah gue ya.
cari tau siapa yang ngintip rumah gue selama ini
Oke. Thank you. Gue berangkat ya. Hati-hati.
Rasanya ucapan tadi kayak aku pernah dengar.
Ngapain kamu?
Wah, Papa udah siap.
Aja. Mau pergi ke mana, Papa?
Papa ada urusan di kantor sebentar ya.
Jess ikut ya, Papa lihatnya sudah siap nih. Ya.
Sayang, kamu nunggu di rumah aja, Papa gak lama kok.
Pak Jess mohon, Jess bosen banget di rumah.
Jess ikut aja, Jess gak akan ganggu kok. Aa.
Jess, jangan ya. Nanti kalau papa udah selesai urusannya papa, papa ajak kamu jalan-jalan.
Ya.
Kamu jangan malu-malu loh, help yourself. Tambah lagi yang banyak.
Terima kasih, Bu.
Bu Rosa begitu baik selama ini.
Masa iya Bu Rosa tega menyuruh Dennis melakukan kejahatan seperti itu?
Gimana kondisi rumah sejauh ini, Bu? Apa teror itu masih ada?
Ya, udah seminggu belakangan ini situasi aman. Maksudnya lumayan kondusif lah. Udah nggak ada teror-teror lagi. Cukup aman. Thanks for asking.
Syukur, Bu. Saya lega dengarnya.
Saya mau tanya, apa Ibu ingat dengan Dennis Tiano?
Ah, enggak kenapa-napa sih. Hanya penasaran aja karena waktu itu saya dan Pak Al sempat ketemu sama Dennis di taman.
Dan dia bilang mau ketemu sama ibu.
Hubungan ibu dengan Dennis itu baik ya, Bu? Cukup dekat juga.
Ya.
Saya pernah minta bantuan dia.
Bantuan? Bantuan apa ya, Bu?
Saya minta Dennis membantu saya untuk menyelidiki Jessica, sekretaris almarhum suami saya.
Oh, kenapa diselidiki ya, Bu?
Karena anak saya nomor 2, Roy, dia sedikit mencurigai Jessica.
Makanya dia minta tolong saya untuk.
Menyelidiki lagi. Maaf Mas Randy, Bu.
Ibu, tadi Uya telepon Kiki, katanya di depan ada Mas Angga mau ketemu sama Ibu.
Yaudah, kalau gitu.
Saya ke depan nemuin Angga ya.
Saya ke depan dulu ya, Randy ya.
Oh gitu, yaudah bikinin Angga minum ya.
Ada apa enggak?
Sabar tante. Eh, Ren, ada lu juga di sini.
Iya, saya di sini buat jagain.
Gua rasa Randy kalau tahu juga nggak apa-apa.
Karena dia juga kan orang kepercayaan Al.
Ada apa? Katanya ada yang mau dibicarakan sama saya.
Ya tante, jadi.
terima kasih ki
Makasih ya.
Tante, saya mau bicara ini penting sekali. Saya minta mungkin ada tempat yang lebih tertutup.
Yaudah kalau gitu kita bicara di ruang kerjanya Al, di situ kedap suara.
Jadi everything will be aman, safe.
Ren, ikut aja.
Yuk, Reki.
Ada apa lagi ini ya? Kok suasananya mencekam banget?
Ayo, silahkan masuk.
Jadi ada apa?
Saya minta sama tante.
Harus tenang, Tante, ya.
Semuanya akan baik-baik aja, Tante.
Enggak, sebenarnya ada apa sih? Kamu tuh bikin tante cemas, tau gak?
Lebih baik kamu langsung bilang sama tante ada apa.
Ini masih kemungkinan, Tante. Masih kemungkinan.
Kemungkinan.
selesai juga dia

Jadi ada apa?
selesai juga dia
Um.
Harus tenang, Tante, ya.
Semuanya akan baik-baik aja, Tante.
Sebenarnya ada apa sih?
Kamu tuh bikin tante cemas, tau gak?
Lebih baik kamu langsung bilang sama tante ada apa.
Ini masih kemungkinan, Tante.
Kemungkinan Andin itu diculik, Tante.
Apa Pak Al udah tahu soal ini?
Al udah tahu semuanya.
Saya cerita semuanya kronologi dari awal.
Pas saya masih di rumah, Tante.
Dan itu posisi Al masih di Bandung, Tante.
Andin telpon Al dan kasih tahu semuanya.
Kalau tiba-tiba mobilnya dicegat sama orang-orang.
Dan mereka nyerang Andin.
Di mana Al kirim titik Andin berada.
Dan ketika saya sampai di sana, Tante.
Saya cuma ketemu sama Boim.
Andin sudah nggak ada di sana.
Itu pun Boim juga pingsan, Tante.
Ya Allah, enggak.
Ini Andin pasti ketakutan.
Tapi maksudnya gini loh, terornya itu kan targetnya tante.
Saya yang jadi target teror-teror ini semua.
Maksudnya kenapa sekarang Andin yang diculik?
Ya, saya ngerti, Tante.
Cuman.
Itu masih jadi tanda tanya buat saya sama Al.
Kenapa Andin jadi korban?
Dan jadi target jangan sampai diculik.
Tapi ada informasi penting, Tante, dari Riza.
Dia bilang kalau semalam itu.
Ada orang yang mencurigakan di rumah Al.
Dan Al minta bantuan saya juga untuk cek CCTV.
Boleh dicek, Tante?
CCTV. Ya, boleh, boleh, boleh, boleh.
tadi malam tanta
Enggak.
Selamat siang, Mbak.
Saya Aldebaran mau bertemu dengan Pak Irfan.
Sudah ada janji.
Maaf Pak, Pak Irfan belum sampai.
Tadi dia bilang sama saya udah di jalan.
Saya kurang tahu juga ya, Pak. Eh.
Jadi kamu duluan yang sampai.
Oh enggak, baru.

yaudah kita langsung ke ruangan saya
Ada yang penting?
Tadi dalam perjalanan menuju kampus.
Andin diculik sama orang.
Gak ada pengawalan buat dia?
Saya pasti berikan Andin pengawalan, Om.
Cuman masalah ini feeling saya Andin udah diincar.
Ini Om Irfan dia kaget beneran atau acting ya?
Terus kamu sudah lapor polisi?
Saya belum lapor polisi.
Saya takut penculiknya malah makin nekat.
wah enggak enggak bisa kayak gini
Jangan, Om, nggak usah dulu.
Sepertinya Om Irfan beneran panik.
Apa bukan dia yang ngelakuin?
Enggak, kamu.
Selamat siang, Pak Aldebaran Alfahri.
Anda nggak perlu tahu siapa saya, Pak Aldebaran.
Yang Anda perlu tahu.
Istri Anda sekarang ada bersama saya.
Jangan coba-coba untuk lapor ke polisi.
Kalau mau istri Anda selamat.
Saya udah bilang, Anda nggak perlu tahu siapa saya.
Jadi nggak usah banyak tanya.
Saya minta Anda siapkan uang cash sebesar 5 miliar besok malam.
Setelah itu, saya kasih tahu tempatnya kemudian.
Tapi ingat, Anda jangan coba-coba untuk lapor polisi.
Buka pintunya, buka! Buka! Astaga.
Ntar saya telepon lagi.
Dia minta tebusan 5 miliar.
Ya mau gak mau harus saya.
Kamu bayar 5 miliar, tapi nggak telepon polisi?
Om, saya nggak mau membahayakan Andin.
Kalau saya telepon polisi, takutnya Andin diapa.
Apain sama mereka, Om?
Sekarang saya harus ke bank.
Dan saya minta sama Om, jangan lapor polisi.
Saya punya cara saya sendiri, Om.
Saya nggak mau orang lain terlibat dulu.
Saya takut Andin kenapa-napa.
saya permisi dulu
Apa jangan-jangan Iqbal yang melakukan ini?